Sebenarnya operasi yang dijalani oleh Catherine itu berhasil.
Menyedih seperti ini.
Kita harus banyak berdoa buat kesembuhannya Mbak.
Kenapa Ibu Elsa masih menyalahkan Ibu Andin atas kecelakaan kemarin?
Bukan yang mengendarai mobil.
Tersebut. Karena di mata hukum.
Tidak ada dasar yang logis.
Untuk Ibu Elsa menyalahkan Ibu Andin.
Pasti ada sesuatu yang membuat Ibu Elsa masih menyalahkan Ibu Andin.
Ada alasan apa ya?
Oh ya, Pak Amar.
Ini juga ada tambahan untuk soal kasus KDRT.
Jadi dari pihak yang tergugat.
Ingin mengadakan mediasi dengan kita, Pak.
Karena dia tidak ingin sampai kasus ini sampai ke pengadilan.
Tapi untuk kedua pihak.
Dari pihak kedua sendiri ingin untuk melanjutkan kasus ini.
Agar memberikan pelajaran kepada ya suami pertamanya dan juga istri kedua.
Enggak, Pak, saya tadi berusaha memberitahu kepada Bapak tentang kasus KDRT, Pak.
Oh, masalah kasus KDRT ya?
Masih mau dilanjutkan atau tidak.
Kalau masih mau dilanjutkan ya.
Kita langsung perang aja nanti di persidangan.
Kamu mundur, mundur, mundur.
Kasih jalan, kasih jalan.
Kasih jalan, kasih jalan.
Makasih ya, Pak Amar.
Ada oli yang keluar dari mobil yang ditumpangi oleh Ibu Andin.
Apakah di sini ada indikasi kesengajaan?
Atau karena oli tersebut yang membuat mobil yang ditumpangi oleh Ibu Andin.
Jadi bagaimana, Pak? Kita report saja?
Iya, tadi saya bertanya apakah akan kita report saja atau gimana, Pak?
Pak Supri, kita langsung ke kantor polisi sekarang.
Kantor polisi yang mana ya, Pak?
Kantor polisi yang menanggulangi.
yang menanggulangi kecelakaannya pak nino kemarin
oh ya baik pak
Untuk apa kita ke kantor polisi, Pak?
Untuk mencari jawaban atas rasa penasaran saya ini.
Sepertinya aku harus selidikin sendiri ini.
Ini kejadian serius loh.
Ada dua korban jiwa.
Ini belum sampai ya, Ma?
Masih di jalan.
Semoga polisi segera menemukan penyebabnya.
Sehingga aku nggak dituduh terus sama Elsa.
Tapi mama gak membiarkan aku dekat sama Elsa untuk sementara waktu.
Sampai emosi Elsa mereda.
Pas sebelum pulang kita mampir dulu ke kantor polisi ya.
Kantor polisi yang di mana, Bu?
Dekat di tempat kecelakaan saya.
Oh iya, baik Bu.
Mama nanti ada urusan dulu sebentar di kantor polisi.
Rena sama Cus Mirna.
Tunggu di mobil ya.
Bisa di kursi roda seperti ini, Mas.
Saya kemarin ada kecelakaan, Tante.
Makanya baru sekarang bisa datang ke sini untuk.
Ngecek kondisi adik saya.
Kita boleh masuk berdua.
Tante mau kasih tau Randy sekalian.
Mengenai hal ini.
Saya belum sempat kasih tahu Randy soal ini.
Mengenai Randy nanti biar.
Saya yang kasih tahu tante.
Sekarang saya mau lihat kondisi adik saya.
Ya, Mas Angga boleh.
Kami pamit ke dalam dulu ya, Tante.
Terus terima kasih.
Maaf kalau sudah merepotkan.
Tante selalu doakan kalian supaya sehat.
Mbak Catherine juga semoga lekas sembuh.
Dan kalian yang kuat ya.
Tante.
Mama gimana keadaannya?
Mama baik, Sa.
Ya, aku masih mikirin Keisha terus, Ma.
Mama ngerti, Sa.
Kita semua kehilangan.
Wajar kok perasaan kamu itu.
Tapi harus kuat sayang ya.
Semoga ini menjadi awal yang baru.
Buat aku dan keluargaku.
Walaupun aku gak bisa meluk Keisha.
Tapi aku boleh nggak ngeliat kamarnya, Ma?